Menteri Luar Negeri Amerika Serikat John Kerry mewakili warga Amerika Serikat menawarkan bantuan kepada Belgia.
Dalam kunjungannya ke Belgia, John Kerry meletakkan karangan bunga di Bandara Brussels sebagai bentuk penghormatan kepada korban serangan teror.
John Kerry juga bertemu dengan Perdana Menteri Belgia untuk menawarkan bantuan dan dukungan untuk negara tersebut.
Sementara itu, seorang tersangka berhasil ditangkap dalam penggerbekan yang dilakukan polisi di wilayah Schaerbeek, Brussel.
Wali kota wilayah tersebut mengatakan tersangka terlibat dalam serangan yang terjadi di Brussel pada Selasa lalu.
Tidak hanya di Belgia, operasi penangkapan terkait terorisme juga dilakukan di beberapa negara di Eropa seperti Perancis dan Jerman.
Di Amerika Serikat, Pentagon mengumumkan telah membunuh orang kedua dalam organisasi ISIS dalam operasi militer Amerika Serikat di Suriah.